Mobil jenis city car ini terlihat mencolok dengan tulisan besar King of Kings pada bodi mobilnya.
Tapi, bukan tulisan itu yang menjadi perbincangan warganet di media sosial.
Melainkan deretan hiasan yang menempel pada mobil.
Coba perhatikan baik-baik. Ada emas batangan, batu permata, batu akik.
Hingga berlian terpasang menghiasi sisi luar bahkan hingga ke karpet mobil.
Dan kabarnya, semua perhiasan ini harganya mencapai lebih dari 40 miliar rupiah.
Jauh melebihi harga mobil yang dihias. Luar biasa.
Keberadaan mobil penuh perhiasan sensasional ini sempat viral.
Setelah penampakannya diunggah ke media sosial.
Usut punya usut, mobil dengan tampilan tak lazim ini adalah milik Haji Sugandi.
Warga Kampung Karokrok, Desa Jatiragas Hilir, Kecamatan Patok Besi, Kabupaten Subang, Jawa Barat.
Seorang pemilik panti rehabilitasi pemulihan kejiwaan serta ketergantungan narkoba.
Encep Hasan Basri, kerabat sekaligus orang kepercayaan si empunya mobil mengaku.
Semua emas dan berlian yang dipasang itu.
Keaslian berlian bahkan tak segan dibuktikan langsung dengan alat diamond selector.
Saya jelaskan bahwa ini adalah hobi pribadi.
Tidak menyangkut masalah-masalah yang berkaitan apalagi melanggar aturan dan peraturan.
Hobi ini sama dengan raja-raja Saudi yang mengoleksi kan itu dengan mobil emasnya.
Kan gitu. Jadi seperti itu barangkali.
Jadi ini hobi mutlak barangkali itu.
Keasliannya seperti apa, Pak Haji?
Itu sudah bisa dibuktikan dengan tes pen tadi kan gitu.
Bahwa keaslian berlian dan emas.
Kalaupun masalah berapa krat, saya tidak tahu.
Berapa gram saya tidak tahu.
Karena itu ada yang lebih mengerti tentang masalah hal-hal yang seperti itu.
Dan selain mobil ini, Haji Sugandi juga memasang perhiasan di kendaraan lain miliknya.
Bagaimana? Anda tertarik menghiasi mobil seperti ini?
Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.